Sejak pertama kali kasus COVID-19 ditemukan di Indonesia,
Diplomasi Indonesia tidak lagi sama.
Sebagai salah satu tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Kementerian Luar Negeri memiliki peran yang cukup vital.
Terutama dalam perlindungan WNI.
Apabila sejauh ini fokus masyarakat terpaku pada penyebaran COVID-19 di seluruh Indonesia,
Lalu bagaimana nasib lebih dari 4 juta warga negara Indonesia di seluruh dunia?
Dan bagaimana diplomasi luar negeri Indonesia dalam upaya memitigasi COVID-19.
Pandemi membawa diplomasi Kemlu pada penguatan misi perlindungan warga negara Indonesia.
Sekaligus membuka akses kerjasama internasional dalam perlindungan WNI.
Hal ini selalu dilontarkan Menteri Luar Negeri di tengah berbagai virtual meeting.
Mulai dari level multilateral, ASEAN, hingga tingkat menteri luar negeri.
Satu hal yang tak kalah penting.
Di sinilah kekompakan Kemlu dan 132 perwakilan Republik Indonesia di seluruh dunia harus ditingkatkan.
Lapor diri merupakan salah satu cara menjaga sesama WNI.
Dalam situasi seperti ini,
Informasi mengenai keberadaan teman-teman sekalian menjadi sangat-sangat penting.
Karena itu, bantulah kami untuk melindungi teman-teman sekalian dengan melaporkan diri.
Saat ini lapor diri dapat dilakukan secara online melalui link berikut ini.
Atau dengan menghubungi anggota Satgas Perlindungan WNI yang ada di sekitar Anda.
Adapun opsi pemulangan warga negara Indonesia terus diupayakan sebelum WNI mengalami kesulitan.
Juni 2020, KJRI Istanbul dan KBRI Ankara sukses memulangkan 107.

Sementara itu, 122 kru kapal pesiar Jerman tiba di Indonesia.
Baru-baru ini, KBRI New Delhi kembali memfasilitasi repatriasi mandiri kelimanya.
Dengan menggunakan penerbangan khusus maskapai Garuda.
Yang mengangkut 117 WNI yang tertahan di India.
Yang terdiri dari ABK hingga peziarah religi.
Hingga 9 Juli, setidaknya ada lebih dari 120 ribu WNI tiba di Indonesia.
dari delapan belas maret hingga delapan juli satu ratus dua puluh empat satu ratus sembilan puluh tiga orang indonesia telah mengembalikan
yang merupakan tambahan dua lima ratus lima puluh lima orang dari nomor minggu lalu
Or an increase of 2.
Percent. 71.4% of the total.
atau delapan puluh delapan persen
Or 88,710 Indonesian have returned from Malaysia.
This decreased an average returnee.
dari sekitar dua lima ratus hingga satu enam ratus
Selain perlindungan WNI, bantuan melalui KBRI terus dilakukan.
Bagi WNI yang harus tetap menetap.
Indonesia akan menghadapi tantangan diplomasi pasca pandemi.
Yang tidak pernah dihadapi negara mana pun.
Hasan Wira.
Indonesia perlu lebih.
Focus. Refocusing.
Diplomasi Indonesia.
Atau shifting of interest.
Pergeseran penekanan.
Dari diplomasi multilateral global ke
Diplomasi bilateral dan regional.
Diplomasi bilateral harus ditujukan untuk mencapai target-target nyata dan terukur.
Guna memperkuat kemandirian bangsa di berbagai bidang.
Kementerian Luar Negeri mencatat jumlah kasus terkonfirmasi di kalangan WNI di luar negeri.
Sampai Selasa 9 Juli 2020 sebanyak 1.158 dengan kasus sembuh mencapai 700.
Meninggal dan 309 dalam perawatan. Vina Nabilah, Indra Raharja.